Kamu tidak apa-apa?
Kita habisin dia.
Kamu tunggu di sana ya.
Apa yang sebenarnya?
Tengah melanda di negeri Pajajaran.
Aku harus segera.
Kembali ke Pajajaran.
Siapa mereka, Paman?
Berani-beraninya mereka menyerang Pajajaran.
Izinkan hamba pergi ke medan pertempuran.
Untuk mencari tahu siapa mereka sebenarnya.
Aku tidak ingin tinggal diam di istana.
Seenaknya menyerang kita.
Baik, Gusti Prabu.
Tapi keinginan Gusti Prabu ini.
Bisa membahayakan jiwa Gusti Prabu sendiri.
Aku tidak peduli, Paman.
Lebih baik aku mati membela Pajajaran.
Daripada dia berpangku tangan.
Pajajaran diserang oleh pasukan musuh.
Bagus. Aku tidak perlu susah-susah menyeretmu keluar dari istana Surawisesa.
Paman, kita kejar mereka supaya kita tahu siapa mereka sebenarnya. Maaf, Gusti Prabu.
Lebih baik hamba yang mengejar dan menangkap mereka. Gusti Prabu kembali ke istana.
Baik, Paman. Aku percayakan pada Paman. Baik, Gusti.
Syekh Guru, aku akan kembali ke Pajajaran. Aku khawatir dengan Ibunda Subanglarang karena Ibunda
Masih ada di istana Pajajaran.
Baik, Nyimas. Jangan pernah lupa apa yang pernah guru pesan kepadamu. Banyaklah berdoa kepada Allah.
Dan mohon perlindungan kepadanya agar engkau selalu diberikan keselamatan oleh Allah Subhanahu wa taala.
Baik, Syekh Guru. Semoga Allah melindungi perjalananmu, Nyimas.
Aku akan laksanakan semua petuah Syekh Guru.
Aku pamit, Syekh Guru.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Aku
Aku
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Aku
Aku
Baik-baiklah kalian di dalam.
Sana. Karena sebentar lagi kalian akan
Jadi pengikutku.
Ayo, tangan.
Mau kalian apakan anak ini?
Kamu tidak apa-apa?
Kita habisin dia.
Kamu tunggu di sana ya.
Dia adalah salah satu pemimpin pemberontak.
Yang berhasil hamba tangkap.
Atau kupenggal kepalamu.
Ampun Gusti Prabu.
Kami dari Caruban, Gusti Prabu.
Katakan sekali lagi.
Kau dari mana?
Dan siapa pemimpinnya?
Berasal dari Caruban.
Pemimpin hamba adalah.
Dan Nimas Rara Santang.
Nimas Rara Santang.
Apa benar mereka ingin berkhianat?
Apa yang hamba harus perbuat dengan orang ini?
Beri dia hukuman mati.
Gusti Prabu. Prajurit, hukum mati orang ini. Baik, Patih. Gusti Prabu.
Jangan bunuh hamba. Ayo.
Gusti Prabu.
Aku
Kau

Alhamdulillah.
Alamin.